Halo, apa kabar? Gua Pandji Pragiwaksono, senang sekali bisa kembali bertemu di The Incredibles.
Sebuah kolaborasi antara Asus dengan CNN.
Yang tentunya didukung oleh prosesor Intel Core 11th Gen.
Dan kali ini adalah episode yang sangat spesial.
Karena kali ini kami menghadirkan seseorang yang diyakini akan menggenjot views.
Karena Pandji Pragiwaksono segitu-segitu aja level kebintangannya.
Padahal sudah dikontrak sampai ujung.
Beliau itu menghiasi obrolan-obrolan dalam tanda kutip warung kopi.
orang orang yang berpengalaman
Ngomongin apa yang beliau ceritakan, apa yang beliau pikirkan.
Ini video yang sangat menarik.
Tidak sabar untuk menjelajahi isi kepalanya, pengalaman hidupnya.
Indonesia mengenal beliau dengan julukan Bossman Sontoloyo.
Terlahir dengan nama Mardigu Wowiek Prasantyo.
Selamat datang, Pak Mardigu.
Terima kasih udah diundang, Mas Panji. Iya.
Kita nih kayak udah akrab aja ya, kayak udah sering ngobrol.
Sering salah soalnya.
Karena yang nonton banyak anak muda nih, Pak Mardigu. Oke.
Biar gampang masuk di mereka, kita gua lu, gua lu gitu.
Insya Allah masih bisa lah ngomong lu gua, lu gua, gua. Dapat.
Itu rambut dicat apa enggak sih kok?
Kayaknya gue harus cat nih, kalau nggak putih semua nih gue. Iya.
Biar agak turun dikit usianya, ini gua naikin. Iya, biar bener.
Karena emang tua, jadi kita memper-memper lah. Oh gitu ya. Oke.
Tapi terima kasih banyak udah hadir ke sini.
Nggak sabar untuk ngobrol, walaupun gue bisa asumsikan nih.
Pak Mardigu, banyak pertanyaannya.
Lo pasti udah pernah jawab sebelumnya.
Sebenarnya enggak sih.
Gue nggak tahu lu mau nanya apa. Ya, kita,
Kita mulai aja sekarang ngobrol-ngobrolnya. Oke.
Yang pasti ini akan jadi sesuatu yang harapannya bisa ngasih masukan.
Bisa ngasih inspirasi untuk modal untuk melakukan usaha.
Atau melakukan apa pun yang kita inginkan.
Karena pengalaman hidup beliau tuh keren sekali.
Kita bisa mulai dari sekolah yang sekilas.
Sebenarnya sekolahnya tuh kalau didengar ya itu
Istilahnya intriguing sekali gitu.
Beliau kuliah di San Francisco.
Bidangnya adalah Criminal Mind and Forensic Investigation.
Kalau kita alih bahasakan secara harfiah,
Itu kuliah yang mencermati pemikiran orang-orang kriminal. Kriminal.
Kalau forensic investigation tuh apa ya?
Investigasi biasa sih sebenarnya.
Tapi untuk bukti.
Forensik itu istilah yang saya sering lihat di film-film detektif soalnya.
Untuk bukti kriminal.

Tapi forensik tidak selalu ada.
Tindakan pidana atau crime sih.
Oh, itu adalah sekolah yang jalan berapa lama ngomong-ngomong?
Jadi bachelor tetap 4 tahun.
Master degree-nya sebenarnya 1,5 tahun.
Tapi gue nggak sepinter itulah gitu ya.
Jadi oh, thank you, Mas.
Jadi gue kan gak sepinter itu.
Jadi agak lama gitu.
S2-nya jadi hampir 6 tahun kita di negeri seberang. Iya.
Nggak sepinter itu atau banyak party-party kanan kiri?
Kayaknya begitu itu.
San Francisco banyak mahasiswa dunia muda.
Ini kan.
Sekitar tahun berapa kalau boleh tahu?
pulang ke indonesia itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
91. Tahun 91. Jadi Udah tua juga gue ini.
Masih seumuran sama gua.
Oke, jadi gimana tuh ceritanya bisa ngambil kuliah itu?
Karena sebenarnya sejauh yang gue tahu,
Sebelumnya kan kuliahnya bisnis arahannya. Ya.
enam ribu enam ratus enam puluh enam ada satu tinggi delapan itu agama gitu ya
Tapi ya nilainya doang, perilakunya minus.
Ah!
Kebetulan CCM gue.
Cita-cita mulia gue adalah sekolah ke negeri seberang gitu ya.
Walaupun dengan nilai
Dulu zaman dulu ada Pak Habibie itu ngirim mahasiswa banyak ke Eropa.
Terutama ke Belanda dan Jerman gitu ya.
Gue mah pengennya ke Amerika gitu.
Nggak pernah geser mimpi gue tuh dari kecil.
Dari SD, SMP, SMA walaupun di kampung gitu ya.
Gue gunting rumahnya.
Biden itu ke mana-mana bawa White House ini.
Dia bilang, apa nih, gue mau sekolah di sini gitu.
Dari kecil memang nggak pernah ganti mimpi.
Walaupun dibilang gimana cara orang kampung kita bisa ke sana.
Rumah lu masih berlantai apa tanah gitu.
Ya namanya juga cita-cita, bener nggak?
Dan suatu hari entah bagaimana kita berangkatlah ke negeri seberang.
Yang jelas waktu itu Depdikbud bilang.
Karena yang daftar ke Amerika tuh cuma dua.
Terus yang jatahnya ada 6. Jadi berangkat.
Bukan karena pintar, karena beruntung.
Kenapa jatahnya 6 yang berangkat
Apakah itu karena
Yang lain harusnya ratusan, ribuan malah yang mau berangkat zaman dulu ke Eropa gitu ya.
Tapi nggak tahu ke Amerika waktu itu tidak semenarik Eropa.
Mungkin ya itu lucky blow aja.
Lucky chance saya dalam kehidupan.
Ada sesuatu yang Toto dijalanin.
Nah, kita nggak bisa milih jurusan.
Jadi bukan terapeutik, bukan psikologi yang terapeutik, tapi
Applied psychology, misalnya kayak ada sebuah perusahaan.
Orang lain jual kopi lebih enak, orang lain jual kopi lebih murah misalnya.
Kenapa Starbucks lebih terkenal?
Ternyata dia bukan kopinya yang enak.
Tapi dia tahu bahwa dudukan ini yang lain 46 cm, dia 42 cm.
Kemudian mejanya ini tingginya.
Kalau cewek ketinggian gini roknya nggak nyaman.
Dia ergonomik sekali, dia ngukur sampai yang berdiri.
Dan psychological factor itu yang menentukan duduknya nyamannya, size.
Ini kuliah yang saya sendiri jadi pengen ngambil dan saya baru tahu.
Umur gua 42 Pak Mardigu, gua baru tahu ada kuliah kayak begini.
Jadi ilmu yang seperti itulah yang disebut applied psychology in business.
Jadi aplikasi psikologi untuk bisnis dan lain sebagainya.
Dan ya itulah latar belakang bisnis.
Kemudian S2-nya juga nggak bisa milih.
Jadi ya udah di situ banyak mempelajari tentang ekspresi wajah.
Tentang bahwa tubuh manusia ini punya banyak major muscle.
Tapi di wajah ini ada 400 minor muscle yang kalau lo kecewa, lo kesel, lo sebel,
Mukanya bergeser, kita bisa tahu pikiran orang dari ekspresi wajahnya.
Jadi kalau kita kasih high stake question, lo jawab, gue tahu.
Oke, lo sebenarnya begini gitu. Itu contoh-contoh aja.
Kemudian kita ngambil yang namanya state sponsor terrorism gitu ya.
Jadi tindakan teroris yang dilakukan oleh negara gitu.
Nah, itu disebut.
gak banyak sekali lagi itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Terus kembali ke Indonesia, harusnya gue baru tahu.
Oh, gue ternyata inilah yang membiayai gue selama ini.
Degree atau informasi terhadap state sponsor terorisme itu menjadi threat di zaman Pak Harto.
Karena yang melakukan state sponsor terorisme adalah Pak Harto.
Beliau sendiri, jadi itu dianggap ancaman, jadi.
Gue dilepas, tidak harus melanjutkan ikatan dinas 10 tahun.
Itu alhamdulillah bagi gue nggak serve itu.
Tapi di situ ada sebuah bank swasta yang melihat potensi gua tersebut.
Gue ditarik, direkrut, masuklah ke bidang usaha di perbankan.
Posisinya namanya Treasury Department gitu.
Biasanya asing semua yang berada di sana.
Jadi kalau fungsi bank adalah menerima dana masyarakat.
Dan menyalurkan kembali ke masyarakat.
Apa yang terjadi kalau bank tersebut tidak bisa menyalurkan?
Mau nggak mau uang itu mengendap.
Jadi Mas Panji punya uang 1 triliun.
Tahu-tahu nggak bisa disalurkan.
Bank pusing nih, dia harus menyalurkan sektor yang lain.
Nah, di sinilah ada money makes money.
Uang bekerja untuk uang.
Jadi ada money market, pasar uang, ada interest market, pasar bunga.
Terus ada call night, ada high yield fund, obligasi, bond, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Nah, portfolionya kita putar di situ.
Jadi baru di sini kita balikin lagi.
Kalau bank punya, orang punya uang banyak taruh di bank.
Bank punya uang banyak kelebihan dia taruhnya di treasury gitu ya.
Nah, 5 tahun gue di sana.
Blessing sekali karena sedikit juga orang di dunia memiliki keterampilan seperti itu.
Akhirnya di tahun kelima, tahun 96 gue lihat ada peluang.
Untuk membuat usaha sejenis.
Kalau gue punya banknya spin off.
Gue buat sendiri perusahaan yang mengelola.
Karena ada bank devisa yang tidak boleh melakukan transaksi treasury.
Jadi, nah, portfolionya sangat besar.
Untuk seorang uji kelamin waktu itu.
Usia Jigo kelakuan minus.
masih jigo masih dua puluh lima dua puluh enam
Jadi very interesting lah perjalanan setelah itu.
Tapi itu menarik sekali ya.
Tadi lu bilang Pak Mardigu ada banyak yang
Sifatnya kalau lu sendiri sih ngakunya beruntung.
Kayak beruntung dilepas di ikatan dinas sehingga punya peluang untuk kerja di bank.
Beruntung punya latar belakang pendidikan yang ada Criminal Minds and Forensic Investigation.
Sehingga ada dampaknya kepada apa yang lagi diusahakan di bank dan akhirnya bikin usaha sendiri.
Beruntung untuk bisa jadi dua di antara slot.
6. Ya. Nah, banyak yang bilang orang yang beruntung itu sebenarnya adalah orang yang melakukan persiapan sebenarnya.
Tapi ketemu dengan kesempatan.
Apakah sebenarnya memang betul beruntung karena mungkin ada kuasa Tuhan juga?
Tapi apakah sebenarnya emang lu tuh sebenarnya gue tuh mempersiapkan.
Gue mau pengen ke Amerika Serikat, gue siapin aja gitu.
Gue nggak pernah mikir segitu dalam masalah spiritual.
Gue nih agak masih belajar lah gitu.
Nilai doang bagus ya.
Nilai doang yang bagus. Lulus.
Lu lebih wise, begitu lu ngomong kayak gitu gue baru ngeh juga.
Enggak, karena gue nongkrong sama orang pintar harus belaga pintar. Oh iya juga ya.

Mungkin ada benernya, tapi mungkin karena air mata kita udah kering kali ya, gitu ya.
Painnya udah banyak kali ya.
Udah di bawah mantulnya udah nggak ada lagi kecuali ke atas gitu kan.
Nah, mungkin itu, mungkin itu.
Akhirnya gue cuma lihat atas aja ke depan, gue mau itu udah.
Karena gue tahu di ini nggak enak, miskin tuh banyak nyamuk gitu ya.
Barang termewah di rumah cuman gorden, karena kalau dibuka barangnya kosong gitu kan.
jadi gordennya yang keren
Termewah gordeng. Pas dibuka kosong, lucu sekali.
Pak Mardigu yakin nggak mau jadi pelawak aja?

Jangan, nggak ada duitnya. Gue harus belajar sama lu. Ada sih duit saya semua tapi jangan diambil.
Nah, kita jadi paham karena orang tahu, ini yang nonton tahu bahwa lo kan punya banyak usaha.
Sebenarnya ada 25-an kalau nggak salah. Yes. Karena tadi mungkin 30-an, tapi mungkin karena pandemi ada dampaknya juga. Yes, ada.
Dan sebenarnya.
Kalau dihitung-hitung secara total lebih kali ya, tapi kan karena ada yang ada kerja sama yang lanjut segala macam.
Nah, jadi usaha itu adalah awal dari semua wirausaha lain.
Betul, jadi itu istilahnya pas, oh gini toh cara buat money berdasarkan kekuatan diri sendiri gitu ya.
Baru lihat angle itu baru dilihat. Tadinya kan ada datang dari ya gajian gitu, terus menggaji diri sendiri itu ternyata nggak sesederhana.
Masuk gorong-gorong gitu ya, atau digaji orang gitu.
Nah, gue pikir di situ benar kebuka, tapi walaupun sekarang ada sekian puluh, tapi jujur aja.
Mungkin yang gue jalani lebih banyak dari itu, udah lebih dari ratusan, dan ada yang rugi, ada yang mitranya ngabur, ada yang nggak dapat izin, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Dan yang gue sebut survive atau company itu bagus emang harus di atas 8 tahun. Jadi gue nggak pernah bilang bahwa.
perusahaan yang dua tiga tahun gue klaim sebagai klinik yang bagus

Ini perusahaan jalan. Enggak lah, kalau gue bilang segitu memang panjang-panjang yang perusahaan itu gitu ya.
Dan gak gampang loh buat perusahaan di atas 5 tahun.
Jadi 5 tahun patokannya? Iya.
8 tahun malah gue. 8 tahun. Jadi kalau gue bilang, oh gue punya perusahaan 5, itu pasti 5-nya di atas 8 tahun hidupnya.
Karena yang lain mungkin ada dua yang lagi jalan masih 3 tahun, itu masih baby.
Dengan apa pun bisa di-swallow, ditelan sama kompetitor kita dan lain sebagainya. Masih banyak, masih banyak.
Dalam 20-an perusahaan ini, lu tuh posisinya operating semuanya atau ada 10 operating, sisanya komisaris?
Yang mana role-nya? Karena gue punya satu perusahaan, Pak Mardigu, dan gue pusing.
Jadi menarik tuh pertanyaannya. Jadi gua nggak kebayang sih.
Jadi gini.
Gue tuh berbisnis bukan about what atau dagang apa atau produknya apa.
Tapi berbisnis bagi gue adalah who run the show. Jadi who adalah segalanya bagi gue.
Jadi menjalankan tuh belum pernah menarik dalam diri gue.
Karena itu orangnya loyal-loyal karena dia mendapatkan apa yang dia keringetan sendiri.
Jadi begitu who-nya itu nggak ada, misalnya gue pernah buat restoran dua, chef ini partner gue terus meninggal.
Karena who-nya nggak ada.
Begitu diganti taste-nya beda, orang beda, lain lagi.
Strateginya langsung tutup aja gitu.
Jadi who adalah everything bagi gue.
Jadi kalau ditanya tadi, gue enggak, gue cuman shareholder.
Gitu. Tapi menemukan who itu kan satu skill set tersendiri ya, Pak Mardigu.
Apalagi ada orang yang pernah ngomong sama gue, dia bilang jalanin bisnis tuh banyak orang berpikir soal keuangan.
Banyak orang berpikir soal pajak atau hukum dan segala macam.
Tapi sebenarnya tentang orangnya, individunya yang ngejalanin.
Banyak investor juga nggak ngelihat bisnisnya saat itu apa.
Yang jalanin siapa?
Karena yang jalanin itu kalau bagus dia bisa jalanin apa pun.
Nah, ada cara tersendiri untuk menemukan who-nya.
Atau who-nya dulu ketemu baru jalanin bisnis?
Enggak sih, bisnisnya ada baru gua cari who-nya.
Nah, gimana tuh? Higher.
Hire profesional atau hire seseorang untuk run the company itu gampang.
Karena yang penting kita tahu mimpinya.
Dia, mimpi dia.
Karena orang itu taat pada mimpinya, bukan pada taat company atau taat produk.
Orang itu taat sama mimpinya.
Ya, dia taat pada mimpinya sendiri.
Jadi selama perusahaan kita, deal kita akan mimpinya akan tercapai lewat kita, dia stay.
Jadi itu yang gue pikir gue akan ngobrol sama Mas Panji sama lo gini gini gini.
Oh oke, lo ada mimpi ini nggak? Ini kayaknya cocok nih gitu ya.
Mimpi saya sebenarnya jadi pemain timnas dan berangkat di Olimpiade.
Basket saya cuma mati itu.
Tapi nanti mungkin ini menarik sekali untuk yang nonton ya, bahwa salah satu cara Pak Mardigu untuk milih seseorang adalah dilihat mimpinya.
Di Indonesia banyak orang tidak punya keberanian untuk bermimpi bahkan.
Harus kita ajarin mimpi juga.
Nah, ada kedua, kalau dia nggak, mimpinya mungkin nggak terlalu besar, gue lihat how hungry dia.
How hungry dia gitu ya.
Drive-nya gitu ya.
Orang kita tuh nggak bisa ngajarin bagaimana lu harus lapar.
Tapi lapar itu sunatullah, keluar sendiri.
Nah, begitu dia lapar, dia pasti find a way.
Ya udah itu aja kita cari.
Jadi kita nggak nyari orang pinter, kita nggak nyari orang yang smart atau apa yang full knowledge S2, S3.
Terserah, yang penting lo lapar.
S2 foreign dengan gelar dari internasional lebih gua ambil gitu kan.
Tapi dia tamat SMK dia lapar, kita sikat gitu.
Itu menjawab banyak sekali pertanyaan.
Karena di dunia ini kita banyak sekali ngelihat ada orang bisa loh dia kuliah di luar negeri lama sekali, pulang nggak punya hunger.
itu menjawab banyak sekali pertanyaan

Kalau selama silver spoon, golden platter di rumahnya ini ya dia nggak lapar gitu ya.
Iya, betul sekali. Ya.
Ya sudah, kita cari orang lain, somebody else waiting.
Orang kalau terlahirkan dengan silver spoon dan silver platter gitu ya.
Untuk memicu dia punya hunger dan memicu dia punya mimpi.
Apa kira-kira yang sebaiknya orang ini lakukan?
He doesn't know any better, emang gue lahir udah kaya gitu.
Terlalu banyak orang yang lapar di sini yang mau fight, bener nggak?
Terlalu lama ngurusin dia.
Ini siapa sih yang membantu Pak Mardigu ini punya cara pikir seperti ini?
Ada mentor, ada guru, nama-nama yang mungkin dikenal sama orang Indonesia.
Mungkin nggak ada orang yang seperti dua orang ini, yaitu bokap gue.
Di mana beliau.
Iya, dia kapten angkatan udara, dia pensiun, dia kapten.
Jadi jabatannya nggak tinggi, kemudian ibu guanya seorang yang tamatan SMP gitu ya, sekolah pun rendah.
Nah, kedua orang ini ada kelebihannya yang menurut gue yang mungkin gue blessing lagi memiliki dua orang tua yang nggak ada rule.
Nurul di rumah gua.
Untuk seorang TNI Angkatan Udara, lucu juga. Nurul itu
Dia military, dia disiplin, dia ngekang, dia gini, do, nggak boleh ini, nggak boleh ini. No rule.
No rule di rumah gue, lo mau tidur di rumah orang, lo mau nggak sholat, lo mau nggak ngaji, lo nggak apa, no rule.
Jadi semua kesadaran, gue ngaji karena kesadaran, gue nongkrong di ini karena kesadaran.
Kita pengen baca buku dari kecil, baca aja baca buku bahasa Inggris.
Gue baca National Geographic dari umur 7 tahun, 8 tahun, karena nggak ada apa-apa, gue bacanya itu aja yang ada gitu ya.
Itu yang menurut gue membuat gue menjadi deliberate otak gue hidupnya dengan sengaja.
Hidupnya dengan karena no rule gitu. Jadi semua indah bagi gue gitu.
Itu bagi gue blessing gitu ya. Dua orang tua gue, ayah gue sudah almarhum, ibu masih di Malang saat ini.
Sampai saat ini dia adalah cuma bilang sehat ya mas, that's it.
Mengagumkan betapa banyak yang kita bisa lakukan ketika kita dikasih ruang untuk eksplorasi.
Ya, semua bener.
Itu ya udah. Yang.
Tapi yang karena mohon maaf kalau ibu rumah tangga.
Ibu rumah tangga, benar. Ibu rumah tangga.
Jadi sebenarnya ya breadwinnernya Bapak kan, karena Bapak TNI Angkatan Udara. Yes, betul.
Jadi kan dua-duanya nggak ada semangat entrepreneurial.
Nah, terus masuknya semangat entrepreneur di Pak Mardigu dari mana?
Waktu kita jadi pegawai kan income kita ketaker.
Jadi tenaga kita 10, income kita misalnya 10 gitu ya.
Sementara kayaknya tenaga kita 50. Begitu kita push juga income kita segini.
Gue pikir ya di mana yang bisa unlimited itu.
Ya di swasta.
Tapi kerjanya extra hours.
Nggak ada tanggalan merah.
Sabtu Minggu ya kerja juga waktu awalnya dulu.
Jadi ya painful juga waktu kita menjalani ini.
Jadi seseorang kalau ingin jadi wirausaha menurut gue adalah ilangin tanggalan merah.
Sampai lu achieve sesuatu ya.
Mimpi lo sendiri itu tadi gitu.
Orang akan susah untuk berwirausaha ya.
Kalau salah satu impiannya adalah work life balance ya. Karena
Kita susah lah ngajarin orang seperti motivasi ini.
kamu harus begini kamu harus begini
Itu mah di tempat lain, bener nggak?
Tempat kita tell the truth aja lah, bener nggak?
Bener. Tempat kita tell the truth aja. Iya.
Nah, dari berarti pertama kali wirausaha kan 90.
Ke 2021 dengan begitu banyak bisnis yang dijalankan.
Ada banyak yang bubar, ada yang jalan.
Apa pelajaran terpenting yang lu punya, yang sebaiknya diketahui sama yang nonton?
Kalau mereka pengen berwirausaha.
Tadi yang menarik itu soal rasa lapar dan mimpi itu krusial sekali kan.
Ada yang lain misalnya?
Karena regulator saat ini yang membatasi kita.
Nggak bisa punya inovasi kalau kita hanya bermain dengan aturan yang mereka kasih. Nggak bisa, nggak bisa.
Contohnya kayak China ya, satu minggu itu 5 unicorn.
Singapura itu satu bulan dua unicorn.
India tuh satu bulan 3 unicorn.
Indonesia satu tahun satu unicorn aja, insya Allah.
Kita aja butuh waktu cukup lama untuk punya sejumlah unicorn.
saat ini kita ada berapa sih empat ya
Ya tapi tetap aja masa setahun ini nggak ada.
Tahun depan mana?
ya insya allah semua
Pandemi nggak bisa dijadiin alasan ya. Nah,
Yang lain pada striving kok.
Itu yang karena regulator harus learn a lesson bahwa nomor satu kalau kita jadi regulator adalah break any law.
Udah copotin aja dulu deh semua.
Jangan-jangan ini salah main, salah pasang, salah main.
Kita juga nggak tahu siapa dan intelektualitas di balik orang yang bikin aturan.
Jadi kalau tadi pengen berwirausaha yang kalau beli 10 jual 13 untung 3, lo bisa belajar di mana pun.
Tapi kalau beli 10 jualnya 70, break regulator.
Businessman ya atau entrepreneur itu butuh mentor nggak sih?
Ada Ada orang yang bilang gini, salah satu yang lu mesti punya ketika lu mulai adalah mentor. Ah, this is good question.
Karena dengan punya mentor lu jadi nggak jatuh ke lubang yang orang lain udah pernah alamin gitu.
Gue punya mentor, ada banyak.
Dan kebanyakan mentor gue adalah partner bisnis gue yang senior-senior gitu ya.
Jadi cari mentor yang rekeningnya lebih tinggi dari kita, yang lebih soleh dari kita, yang lebih belajar dari kita.
Cari mentor yang benar di atas kita.
Kalau kita misalnya 10 digit pengen 13 digit, ya mentor kita yang 13 digit gitu ya.
Jangan mentor kita yang cari uang dari income kita gitu ya.
Ya itu nggak pas.
Pak Mardigu, tapi gue menemukan sebuah gejala nih.
Itu kan tadi kan kaitannya sama growth mindset ya, keinginan kita untuk tumbuh.
Kalau lu pengen berpenghasilan 1 miliar, ya lu.
Belajar sama orang yang berpenghasilan 100 miliar.
Jangan kelilingi diri lu sama yang receh-receh gitu.
Tapi kan harus punya growth mindset ya, keinginan untuk mau bertumbuh.
Ada banyak banget orang, kita ketemu mereka 10 tahun yang lalu, skill setnya masih sama hari ini gitu.
Kan susah kan.
Growth mindset itu sesuatu yang innate gitu ya, ada di dalam diri kita, atau kita bisa
Gue suka nih orang, gue kasih dia growth mindset.
Gua nggak belum menemukan cara menumbuhkan mindset kecuali baca buku.
Jadi gue termasuk penggila baca buku gitu ya, satu bulan minimum satu buku.
Tapi buku yang gue minat adalah geopolitik dan geoekonomi gitu ya.
Dan itu buku yang menjadi temen gua dan kebetulan kita punya kelompok yang untuk diskusi buku plus mitra bisnis gitu ya.
Nah, di sini growth mindsetnya pertama padahal belum jadi mitra bisnis.
Pertama adalah mitra diskusi baca buku gitu. Salah satunya misalnya Gita Wirjawan lah gitu.
Kita berdua kadang ya berdebat isi buku gitu ya. Akhirnya lama-lama jadi mitra bisnis ya gitulah kira-kira.
Nah, gue sarankan ke anak muda atau siapa pun yang mau growth mindset, baca buku.
Memang berat saat ini baca buku karena baca bukunya asing kalau bisa.
Jadi ada dua yang kita dapat sekalian kemampuan bahasa gitu ya.
Terus kemampuan ininya lebih update.
Tapi gue perhatiin hampir semua buku, terutama dari luar negeri, setidaknya ada audiobooknya ya.
Ada itu bisa dengar suara juga. Nolong tuh kan?
Dan abis itu ya pastikan punya teman untuk diskusi.
Bukunya nggak pernah tamat dibaca dan nggak pernah dapat maknanya.
Jadi misalnya ya gitulah.
Itu kalau misalnya ini untuk sedikit ini aja ya, apa namanya, colongan tips.
Sebenarnya di YouTube tuh ada banyak banget akun-akun atau kanal-kanal YouTube yang kerjanya bikin kesimpulan dari buku-buku terkenal.
Poin pentingnya dari pembahasan itu dan lumayan kan?
Itu gue malah dapat dari situ.
Gue kan YouTuber dalam arti sebenarnya, gue ngeliatin YouTube isinya gitu.
YouTuber dalam arti kata sebenarnya.
Kerjanya mantengin YouTube. Bener-bener mantengin YouTube.
Itu YouTuber betul.
dapat juga dari yang kayak gitu kan
ya itu kayak gitu
Ah, ini gue beli bukunya nih untuk lebih tahu lebih jauh.
Tapi isinya kurang lebih apa yang dia simpulkan itu benar.
Jadi gue pikir itulah teman-teman muda promote-nya pakai itu gitu ya.
Ada temen gue ya, tapi gue nggak tahu dia benar atau enggak.
Gue mau cerita aja sama Pak Mardigu, abis ntar lu bisa bilang ya benar juga. No problem.
Salah satu cara untuk lu punya growth mindset adalah pertama, lu harus mau terus keren.
Karena biasanya orang yang mau terus keren itu selalu pengen nongkrong sama orang keren.
Dan ketika dia nongkrong sama orang keren, dia kebawa cara pikir orang
Karena kan orang jadi keren karena enlightened gitu ya.
Dia terdidik, terus udah gitu dia apa, thought provoking, thoughtful thinking.
Jadi orang keren itu keren karena sesuatu.
Jadi kalau kita pengen terus keren, ya nongkrong sama orang keren.
Dan nongkrong sama orang keren bikin kita tercerahkan juga.
Gue juga baru dapat dari lu.
terima kasih ya asus
Aziz. Terima.
Si Asus. Nah.
Kalau ada satu momen di
Kalau didengar selintas, kayaknya hidupnya Pak Mardigu tuh sangat berwarna.
Dan nggak semuanya warnanya cerah.
Ada warna yang kusam-kusam gelap gitu. Yes.
Ada nggak sih momen di mana ini adalah milestone yang penting dalam karir gua?
Setelah nengok ke belakang ya.
Saat itu nggak kerasa.
Pas nengok ke belakang,
Itu momen penting banget dalam hidup gue.
Ada suatu hal perjalanan hidup gue yang menarik.
Senin Kemis lah gue puasa.
Bukan Senin nyeneni Kemis ngemis gitu ya.
Jadi gue taat, tertib iman lah.
Jadi tahajud gitu ya.
Ngasih zakat dan lain sebagainya.
Benar-benar tertib iman gitu ya.
Gue punya kapal tuh karam.
Di pengiriman di Samarinda.
Dan waktu baliknya itu nggak bisa karena musim kering.
Jadi demurrage-nya hampir 3 bulan nunggu musim ini.
Itu dapat penalti besar.
Pembakaran itu crack.
Terus money changer gue kerampokan.
Jadi dalam 3 bulan.
Peng, peng, peng, peng, peng.
Sehingga tahu-tahu gue minus 11 miliar utang.
Di momen itu rumah disita.
Bini udah ke mertua.
Kalau ya namanya juga cinta pakai perasaan.
Tapi mempertahankannya pakai penghasilan.
Begitu nggak ada penghasilan ya ke mertua juga.
Iya, benar nggak?
Itu rekening kita ini ya cinta dipertanyakan gitu kan. Betul.
Nah, lagi kayak gitu kita tanya.
Bos, maksud lo apa, bener nggak?
Nggak ada jawaban lu nggak.
Kayak Mr. Bean, mendadak anakku apa segala macam.
Itu turning point bagi gue.
Gue marah tadinya.
Yang tadinya menyebut.
Akhirnya ya itu.
Itu kan emosi gua kan, nggak boleh dibilang.
Oh, nggak boleh.
lo harus begini
lo harus begini
Lu panggil begini.
Ini reality, gue makannya pakai apa gitu.
Seminggu 2 minggu, lama gue pikir.
Kayaknya nggak ada hubungan sama dia deh.
Kayaknya apa yang gue
Panen apa yang gue tanam.
Kayaknya gue salah tanam nih.
jadi gue bilang
Suatu hari tuh.
Gue lagi duduk.
Tetangga gue buang sampah.
Judulnya ada Millionaire.
Di Sydney, Australia.
Ini jangan the answer of my pray.
Kan kadang-kadang Tuhan cara komunikasinya aneh gitu ya.
Kalau enggak ya bukan Tuhan.
Kalau bisa ketebak ya bukan dia gitu kan.
Tuhan kan nggak matematis gitu ya.
Prinsip gue adalah.
Benar nggak? Itu prinsip gua lah.
Sebagai pejudi gitu ya.
Gitu. Hidup ini adalah part of game dan part of gambling gitu.
Bini gue punya mesin jahit.
Toh dari mertua ini.
Dulu ada bisnis bordir dan lain sebagainya.
7 hari 7 malam.
Itu cukup mind changing.
Mek ngono tok bahasa Jawanya.
Abis itu semuanya berubah gitu.
Bahwa ternyata kita harus melebarkan referensi.
Dulu kalau kita ditanya sama dia,
Sama waktu di workshop itu bilang.
Kamu bagaimana cara uang datang ke kamu?
Kalau kamu nggak dapat kerjaan, kamu ngapain?
Dia bilang ada ribuan cara untuk uang masuk ke tempat kamu.
Tapi karena software kamu cuma
Bekerja untuk dapat uang.
Maka yang ini nggak bisa masuk.
Nah, di situ dibuka bahwa ada ribuan cara.
Nah, mindset kita dibuka.
Selama lu punya profesi.
Selama lo punya dream.
Ya udah itu dijalanin.
Gue dapet AHA-nya gitu ya.
Kita nggak usah ceritain di sini deh.
Karena bayarannya beda gitu.
Nanti itu urusannya beda lagi.
Tapi itu menarik.
Karena pemicunya adalah hungernya lagi.

Kalau tadi analoginya adalah soal rolling the

Ya, benar. Kalau kita main basket kita nembak, ada kemungkinan nggak masuk.
Ya, benar. Tapi ada kemungkinan masuk.
Ya udah tembak aja, bener nggak?
Iya, tembak aja bener. Bener.
Ini kita mau coba bacain pertanyaan dari netizen.
Ada beberapa yang kita kumpulin.
Tapi bear in mind, pertanyaannya rada-rada keluar.
Oh, boleh, boleh.
Ini contoh pertanyaannya.
Kalau Bosman tahu besok.
Meninggal, hari ini ngapain?
Nyium kaki ibu gue dengan gue gegem segepok emas.
Jadi nyium kaki dan segepok emas.
Apa yang terjadi kalau besok nggak kiamat?
Aduh, bagus banget lagi.
Ya, lu nanya yang aneh-aneh sih. Punya Pak Mardigu.
ini netizen lo nanya yang aneh aneh
Punya lu sih Pak Mardigu.
Oke, satu lagi dari netizen.
Kalau kita baru buka usaha, idealnya berapa lama sampai menghasilkan untung?
Karena kan kita mesti ngukur ya.
Kalau tadi kan lu bilang kan, gua sih nyebut bisnis gua setelah 8 tahun. Kalau
Kalau sebelumnya masih muda banget, bisa mati, bisa dicomot.
Dan kalau kita ingat Amazon ya,
Amazon tuh baru untung dekade yang lalu setelah bertahun-tahun gitu.
Cuman dia pintar aja meyakinkan.
Sebenarnya berapa lama idealnya sebuah perusahaan untuk menghasilkan keuntungan?
Ataukah jangan-jangan untung tuh nggak terlalu dibandingin growth misalnya?
Kita tuh harus taat pada profit dan pada market.
Harus taat pada profit daripada?
Oh, dan market, profit dan market, oke.
Jadi kita harus ya dua itu.
Jadi kalau kita taat pada profit dan market,
Kita jangan create sesuatu yang bukan yang ada di market.
Kemudian kita tetap pada profit harusnya pulang dari 24 jam harus make money.
Tapi yang paling menarik itu taat pada market.
taat pada market
Banyak orang suka ngadi-ngadi gitu ya.
Nah, kalau kita ada yang
Market nggak pengen.
Atau taat pada produk.
Ini gue ada produk bagus nih.
Terus enaknya mau diapain ya?
Lihat aja marketnya.
Nggak ada produk kita bisa ketemu gitu.
Jadi taat pada market dan taat pada profit.
Kalau kerja jangan kayak yayasan gitu ya, harus ada ada. Ya, betul.
Harus ada duit yang kita dapat gitu. Iya.
Kan gue kan kuliahnya desain produk ya.
Terus desainer produk itu punya tendensi untuk bikin produk bagus.
Tapi sebenarnya arahan lulusannya itu untuk industri.
Jadi salah satu yang sering ditanya sama dosen adalah, ini ada yang inginkan nggak nih produknya?
Gue tahu cakep, nggak ada radio bentuknya kayak kupu-kupu.
Ini ada yang mau nggak kalau misalkan harganya sebegitu? Betul.
Taat pada market.
Pada market baru kita mundurin ke belakang.
Produknya baru apa gitu.
Ini ada satu pertanyaan juga dari netizen, tapi kelihatannya udah sempat kejawab.
Tentang gimana caranya punya cara ngebuka mindset lebih luas.
Buku adalah jawabannya.
Buku jawabannya, buku.
Dan tadi pertemanan salah satunya kalau gue nggak salah. Read a book.
Ada lagi selain itu?
Lo lapar udah kalau kayak gitu.
Selama lo lapar, rekening lo 12 digit juga lo jadi 14 digit gitu ya.
Tapi ada orang dengan 7 digit udah kenyang ya sudah gitu.
Kok gue inget ini ya?
Buas banget kan.
Ini conversation seperti ini sebenarnya gue nggak nyaman.
Karena kan gue dikenal sebagai sisi yang lain gitu.
Ini sisi gua lu gali jerohannya gitu ya.
Bukan gua nih, Asus yang nyuruh.
Jadi tahu nih orang ternyata binatang ekonomi gitu ya.
Tapi pertanyaannya ya, usia kan masih, kalau gua merasanya usianya Pak Mardigu masih relatif muda.
Secara on average, kalau sehat ya, kalau tidak ada aral melintang dan nggak tahu maunya Tuhan.
Masih ada 15, 20 tahun lagi, mungkin 25 tahun lagi.
Masih ada yang ingin dicapai dalam hidup?
Atau saat ini yang nikmat adalah justru perjalanannya ketimbang tujuan akhirnya?
Gue tuh kepikiran pengen punya umur 3 digit.
Tapi gue pastikan sahabat gue juga bersama gue di umur 3 digit.
dari barang sendirian ya
Kalau lu umur 110, temen lu umur 60, bete nggak lu gitu ya?
Nggak nyambung ya.
Padahal dua-duanya aki-aki ya.
Lucu banget lagi.
Gimana ini terlalu banyak joke.
Lucu banget itu.
Jadi ya gue berharap kita grow old together.
Main capsa together gitu ya sama ini.
Banyak hal yang gue belum lihat.
Gue nggak mau nanti suatu hari cucu atau cicit gue bilang,
Eyang, dulu di zamannya Eyang tuh ada salju di Alpen.
Sekarang udah nggak ada.
Yang pernah main salju di Alpen.
Eyang, hidup lu garing amat sih bener.
Tapi gue perhatiin itu udah ini ya, udah.
Karena tadi main capsa sama teman-teman di usia 3 digit. Iya.
Ya. Ya, ngakak-ngakak itu bagi gue more valuable than making money gitu ya.
Atau you feel like kayaknya enggak deh karena gue seneng ngelakuinnya gitu?
Ya gue orgasm bisnis itu. Gitu.
Emang senang ngelakuinnya kan? Aja.
Senang prosesnya, senang cemasnya.
Dan itu menjadi quality waktu kita meratap di hadapan pada saat kita di sajadah.
Ada dialog-dialog seperti itu.
Nggak cuman ini terus selesai gitu doang gitu ya.
Terakhir, lebih ke tips Pak Mardigu.
Kalau ada banyak orang yang nonton konten ini karena ingin cari solusi untuk wirausahanya.
Tapi pandemi mengubah banyak hal.
Mengubah perilaku market, mengubah bagaimana cara bisnis dijalankan.
Apa sih yang bisa berangkat dari pengalamannya Pak Mardigu aja?
Apa sih yang bisa lu kasih untuk membantu orang bisa berwirausaha di era seperti ini?
Ini adalah masa yang memisahkan antara boys from men.
Jadi peristiwa seperti begini sebenarnya kejadiannya mungkin 50 tahunan atau 100 tahunan mungkin.
Kalau kita mungkin memutuskan ini peristiwa 50 tahunan.
Karena kita masuk yang namanya war mode.
Jadi di tahun 1918 itu Perang Dunia Pertama.
Dunia finance mendadak berubah, jadi ada Wall Street, jadi ada bank tuh ada bank sentral dan lain sebagainya.
dulu enggak belum bank sentral
Kemudian sekarang money menjadi tool dan lain.
Itu Perang Dunia Pertama.
Perang Dunia Kedua setelah tahun 45 itu yang namanya teknologi.
Setelah di cleansing, telah di Great Reset itu.
Nah, 2016-2020 itu terjadi trade war antara dua raksasa besar G2 ini, Tiongkok dan Amerika.
Dan saat ini dunia mengalami yang namanya biological war.
Semua dunia perang sama makhluk yang nggak berwujud gitu kan.
Nah, siapa yang cepat keluar, siapa yang duluan ini adalah dia the winners, country ataupun produk gitu ya.
Nah, di sini kita harus namanya decoupling.
Kita udah nggak bisa berpikir mudah-mudahan suatu hari nanti kita akan kembali lagi.
Jadi kita harus sudah bilang decoupling itu putus, keterputusan saat ini dengan masa lalu.
Jadi bernegara pun akan baru, berbisnis, bersosialisasi, semua baru gitu ya.
Jadi apa-apa yang bersifat brick and mortar atau bata dan semen akan gone.
Semua akan menjadi maya dan digital.
Jadi kalau kita punya toko 5 brick and mortar sewa.
Usahakan punya bisnis digitalnya karena sebentar lagi orang nggak datang.
Jangan berharap, oh nanti COVID hilang terus orang akan nongkrong lagi gitu ya.
Nggak sesimpel itu, Ferguso, gitu ya.
Perang ini, dan namanya perang ada masanya.
Jadi kalau kita bilang di tahun 2020 mulai perangnya, ya sampai 2025 lah, 5 years wars ini.
Nah, setelah itu semuanya baru.
Semuanya main di digital.
Semua akan masuk ke blockchain.
Semua akan masuk ke bidang-bidang baru.
Dan kita sangat sarankan, pakailah marketplace.
Pakailah non physical untuk memulai bisnis.
Pakai ghost kitchen gitu ya.
Nggak usah punya store dan lain sebagainya.
Itu harus pivot dengan segera.
Itu saran gua ke teman-teman yang ingin masuk ke dunia ini, terutama yang muda-muda ini.
Baik, Pak Mardigu, terima kasih banyak.
Makasih banyak mengizinkan gue untuk ngomong gua lu sama Pak Mardigu.
Yang dibagikan hari ini sangat menyenangkan.
Membantu menumbuh kembangkan siapa pun yang saat ini lagi nonton.
Supaya bisa dapat positive impact untuk yang lain.
Sama seperti Asus yang sampai saat ini terus berkomitmen menghadirkan sesuatu yang luar biasa dengan teknologi yang terdepan.
Terutama dalam perangkat laptop yang relevan dan sesuai dengan kebutuhan masing-masing konsumen.
Untuk membuat kehidupan mereka, lu dan gua, jadi lebih bermakna.
Oke, belum selesai sebagai penutup.
Gue mau ngasih tahu today's incredible laptop ada dua jenis.
Yang pertama adalah ZenBook 14 UX435.
Dilengkapi dengan layar sentuh kedua yang cerdas.
Jadi ada layar sentuh pertama dan ada yang kedua.
Tersertifikasi TÜV Rheinland yang mengurangi paparan sinar biru yang pasti lebih aman untuk matanya lu.
Dan yang kedua adalah laptop bisnis dari Asus ExpertBook B1000.
Laptop ini beratnya cuma 1,45 kg.
Cocok untuk lo yang mobilitasnya tinggi.
Mesti mondar-mandir ke sana ke sini.
Dan dilengkapi dengan fitur Numpad 2.0.
Baterai mumpuni yang mampu bertahan hingga 10 jam sekali ngecharge.
Dan gak ketinggalan, laptop ini juga dilengkapi dengan Asus AI Noise Cancelling Technology.
Yang tentunya akan meningkatkan pengalaman lu ketika virtual meeting.
Karena itu adalah sesuatu yang semakin normal di masa seperti ini.
Dan pastinya kedua laptop sudah ditenagai oleh prosesor Intel Core i7 generasi ke-11.
Untuk produktivitas lo yang lebih baik.
Konektivitas 3 kali lebih cepat dengan Intel Wi-Fi 6.
Serta dilengkapi dengan port Thunderbolt.